Menyambut Lebaran, Pelindo II meningkatkan pelayanan bagi kapal dan penumpang.
Sayangnya, tren penggunaan angkutan kapal mulai kurang diminati pemudik.
Pelindo II menyiapkan terminal penumpang khusus untuk melayani kapal-kapal penumpang milik PT Pelni.
Ditambah 3 dermaga dan tambatan sebagai tempat kapal bersandar.
Di sisi fasilitas penumpang, Pelindo II membuka posko lebaran hasil kerjasama dengan Syah Bandar.
Otoritas pelabuhan, dan kepolisian.
Menilik tren tahun sebelumnya, kepadatan pemudik mendekati hari raya Lebaran diprediksi maksimal mencapai 700 hingga 1.000 orang per hari.
Padahal terminal penumpang bisa menampung hingga 3.500 orang per hari.
Penurunan pengguna angkutan kapal tersebut akibat peralihan moda transportasi pemudik ke jalur udara dan darat.
Mempersiapkannya secara maksimal ya, walaupun realisasinya biasanya juga tidak seperti kapasitas yang ada.
Kapasitas yang ada memang besar sekali, tapi memang kita tidak bisa prediksi ya dari tahun ke tahun seperti apa.
Untuk sementara memang trennya dari tahun ke tahun memang relatif stagnan dan cenderung turun karena memang persaingan dengan moda lain yang.